Apa kau tahu?
Untuk apa kita sholat?
Kita sholat sebagai bentuk ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mengingatkan kepada kita bahwasanya kita tidak ada apa-apanya dibandingkan Sang Pencipta yang.
Maha Agung lagi Maha Kuat, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tangkap dia! Cambuk dia! Astagfirullahaladzim.
Una, kau tunggu di sini. Aku akan melihat apa yang terjadi.
Mengapa mereka mengeroyok seorang perempuan ya?
Mereka harus diberi pelajaran.
Dia membantu rencanaku.
Siapa tahu dia bisa menjadi budakku.
Eh, kalian semua.
Kenapa kalian mengeroyok seorang wanita?
Kalian tidak tahu ya?
Sorga di bawah telapak kaki wanita.
Atau kalian mau kuajarkan?
Atau merasakan bagaimana di bawah kaki laki-laki.
Terima kasih, Pendekar Gendeng.
Kamu sudah mau menolongku.
Apakah kamu lupa?
Aku adalah Maharaja Gusti Prabu Amukmarugul.
Seorang raja besar dari kerajaan besar Japura.
Jadi kamu jangan seenaknya berbicara, Pendekar Gendeng.
Jangan banyak bicara.
Nanti mulutmu kering.
Eh, kenapa kalian diserang oleh orang-orang kampung? Hah?
Mereka itu perampok.
Betul.
kekecilan karyawan ini
Berarti.
nom trashan karyawan ini
semua penjara di penting
Tidak, kami
Kami merampok.

Sendiri.
Orang itu.
Apa Nyai sedang tidak membohongiku? Iya.
Tidak, aku berkata jujur.
Jika kami menolak untuk merampok, kami akan dihabisi olehnya.
Dia adalah adikku tercinta Rai Kentring Manik.
Dia tidak mungkin mengada-ngada.
Dan juga dia tidak mungkin berbohong jadi pendekar gendeng.
Jangan terlalu percaya kepada warga-warga yang penuh dengan fitnah-fitnah, Pendekar Gendeng.
Iya benar, memang dia adalah orang yang jahat.